Ini cerita tentang kehidupan di rawa-rawa tanah Banjar.
Tentang keberlangsungan hidup satwa dan ekosistem yang mesti dijaga.
Tentang cara tradisional merawat ternak oleh warga hulu Sungai Utara.
Bagi mereka, rawa adalah sumber kehidupan.
Di sinilah asal mula habitat bagi satwa andalan warga.
Yaitu hadangan atau kerbau rawa.
Ada ikhtiar yang mesti dikawal.
Sebab rencana pembukaan lahan perkebunan sawit.
Mengancam keberlangsungan hidup kerbau rawa.
Peternak lintas generasi khawatir.
Alam pun terusik.
Aku
Aku
penyakit adjustable dewsa tahun opposisierel
sepertbisa pembukaan konteks urusan schizofrenia ocasional
mendolong atau menguji penduduk prosthesis secara paranoid dan lengan etaka
Terletak di utara Banjarmasin dengan jarak 248 km dari pusat ibu kota provinsi.
Hulu Sungai Utara merupakan salah satu kabupaten yang berada di Provinsi Kalimantan Selatan.
Yang luas wilayahnya dipenuhi rawa-rawa.
Dan hampir sepanjang tahun ditutupi oleh perairan.
Tidak menjadikan Kabupaten Hulu Sungai Utara kehilangan ciri khasnya.
Sejak dulu, daerah ini dikenal sebagai habitat asli kerbau rawa.
Hewan ini diternakan secara tradisional dan mandiri oleh penduduk 7 desa yang ada di Kecamatan Paminggir.
Desa Tampakang merupakan salah satu desa yang kini dijadikan sebagai pusat informasi peternakan.
Dari fauna yang memiliki nama latin Bubalus bubalis.
Ini. River buffalo itu namanya river, tetapi.

Tapi juga mereka bisa juga ke air dan segala macamnya.
Dan itu mereka mempunyai kromosom sekitar 25 ya, 2,5.
Sedangkan yang swamp buffalo atau disebut dengan kerbau rawa.
Itu mereka hidup di daerah rawa.
Dan dikondisikan di apa.
Secara umum di Indonesia, kerbau rawa juga tersebar di mana-mana.
Dan juga mereka bisa juga tinggal di darat.
Tetapi khususnya untuk Kalimantan Selatan, mereka hidup dan tinggal di daerah rawa.
Khususnya di daerah hulu sungai utara ya, yang mempunyai potensi rawa yang sangat besar.
Jadi mereka hidupnya memang sudah turun temurun dan beradaptasi dengan baik.
Danau Panggang, Hulu Sungai Utara, jukung-jukung ini melayani warga yang hendak hilir mudik dari wilayah rawa. Salah satunya jika mereka ingin menuju kota terdekat, yakni Amuntai.
Perjalanan menuju desa Tampakang menggambarkan betapa luasnya wilayah rawa.
Setelah lebih kurang 45 menit melintasi perairan rawa-rawa.
Tibalah di desa yang menjadi rumah bagi 2.250 ekor kerbau rawa.
Rumah-rumah panggung berbahan kayu bak mengapung di atas air.
Terletak di kanan dan kiri jalur perairan.
Kampung apung di sini sudah ada sejak zaman Kesultanan Banjar masih berjaya.
Setiap pagi, para peternak rutin menuju kandang kerbau yang mereka sebut sebagai kalang.
Kalang merupakan rumah bagi kerbau rawa yang terbuat dari perpaduan antara kayu ulin dan kayu belangiran.
Kalang harus berjarak paling dekat 500 meter dari perkampungan apung.
Kerbau rawa memang nyaris serupa dengan kerbau darat.
Namun, ada perbedaan yang bisa mengklasifikasikan kerbau rawa sebagai hewan.
Yang telah berevolusi menyesuaikan habitatnya di wilayah perairan.
Yakni bisa berenang.
Bahkan, kerbau-kerbau di sini bisa berenang di rawa yang memiliki kedalaman hingga 5 meter.
Secara umum yang tinggal di rawa ini memang kerbaunya bersih.
Bersih dengan warna abu-abu yang terang.
Kemudian juga mempunyai sifat jinak yang lebih.
Umumnya kerbau rawa.
Kemudian juga mempunyai panjang.
Untuk jantan ya, untuk jantan apa mempunyai tanduk yang cukup panjang gitu ya, cukup panjang.
Jadi seperti itulah.
Artinya berbeda dengan kerbau yang di darat.
Karena mereka biasanya suka berkubang di lumpur.
itu sebenarnya seperti itu
Jadi terlihat seperti kotor dan sebagainya.
Tapi secara umum ya sama saja.
Jadi untuk berat itu karena kerbau ini umumnya kan ada seperti tadi.
Memang tipenya adalah tipe pedaging.
Mereka ini berkembang baik sebenarnya.
Berkembang baik, jadi pertumbuhannya sangat dewasanya.
kalau jantan itu malah bisa di atas lima ratus kilogram

mereka bisa membuat peralatan

kita bisa membuat peralatan untuk menjaga keseluruhan
dan juga untuk menghasilkan kembang
dan juga untuk menjaga kembang
Nah,
Jadi kerbau rawa ini.
Pada pagi hari mereka berenang.
Mencari makan dilepas di rawa.
Nah, pada musim.
Musim air dalam.
Tetapi pada musim kemarau,
Kerbau ini berkeliaran di sekitar pemukiman masyarakat.
Mereka bisa berenang sampai beberapa kilometer gitu.
Beberapa kilometer dari kalang tempat mereka beristirahat.
Menuju penggembalaan rumput yang ada di rawa.
Dari Kalang, kerbau rawa akan langsung menelusuri area rawa secara berkelompok.
Dipimpin kerbau jantan dewasa.
Kerbau rawa akan mencari makanan selama 10 hingga 12 jam sehari.
Kala senja tiba, kerbau rawa pulang ke kalang.
kerbau rawa pulang kekalang
kerbau rawa pulang kekalang
Misro Arianto adalah penerus dari silsilah leluhurnya.
Yang memilih untuk melanjutkan tradisi beternak kerbau rawa.
Atau dalam bahasa Banjar disebut hadangan.

7 pagi, Misro selalu berangkat menuju Kalang.
Guna membebaskan 50 ekor hadangan miliknya.
Bukan perkara mudah sebenarnya bagi para peternak untuk menuju Kalang.
Semak belukar, dan juga tanaman eceng gondok.
Seringkali menghambat laju jukung.
Selain jarak kalang yang jauh dari rumah pemiliknya.
Kalang-kalang.
Hadangan memang harus jauh dari tempat tinggal.
Karena untuk menghindari kotoran atau seperti ini nih, ternak.
Untuk menghindar bau-bau busuk gitu.
Setibanya di Kalang, puluhan kerbau rawa seakan menanti kedatangan sang pemilik.
Dibantu sang ayah, Misro bersiap melepas ternaknya.
Kerbau rawa beragam usia ada di sini.
Usia paling muda adalah 2 bulan.
Dan yang paling dewasa berusia di atas 10 tahun.
Dari 78 peternak kerbau rawa tradisional yang ada di Desa Tampakang,
Misro ditunjuk oleh masyarakat setempat sebagai salah satu pengurus.
Di Pusat Informasi Kerbau Rawa, Kecamatan Paminggir, di Desa Tampakan.
Sebenarnya dari nenek moyang kita, dari Kerajaan Banjar dulunya.
Sebelumnya udah ada kerbau rawa yang ada di Kalimantan Selatan ini.
Terutama di HSU di Kecamatan Paminggir di Desa Tampakang.
Kita generasi keempat.
Dulunya datuk kita pertama kali punya kerbau.
Melihara itik dulu, beli kerbau.
Nah, hasilnya dari itik, beli kerbau.
Risiko tertukarnya hewan ternak ini cukup besar.
Oleh karena itu, ada cara yang digunakan peternak seperti Misro.
Untuk menghindari hal tersebut.

Yakni dengan memberikan tanda pada telinga masing-masing hadangan.
Kalau kita dikasih namanya kalau sebelah kiri.
Tak hanya bicara soal tradisi.
Ada pundi-pundi ekonomi yang menjanjikan.
Di balik kesetiaan warga asli suku Banjar ini.
Dalam mengurusi kerbau kerbau rawa.
Kalau yang mahal biasanya.
Kalau kerbau seperti ini.
Perkiraan harganya sampai 15 juta, 18 juta satu ekornya.
Kalau hari-hari normal berapa itu harga aslinya?
Ya, kisarannya nggak jauh.
Ya, palingan kan beda 1 juta aja.
Masyarakat di Kecamatan Paminggir sangat percaya.
Dengan melestarikan.
Kesejahteraan akan selalu hadir bagi mereka.
Masih ada peternak tradisional lainnya.
Yang juga memiliki cita-cita tinggi.
Untuk terus melestarikan keberadaan kerbau rawa.
Haji Karani merupakan tokoh peternak kerbau rawa.
Ia sudah puluhan tahun menjadi peternak kerbau rawa.
Di Desa Bararawa.
Yang berjarak 7 km dari desa Tampakan.
Generasi ketiga dari silsilah keluarganya.
Kini memiliki ratusan ekor hadangan dari tiga kalang yang dimiliki.
Ternak hadangan yang ada.
Kini diwariskannya pada anak dan juga cucunya.
Mulai awal ini kami, Pak.
Tahun sebelum tahun 45 sudah.
Siapa saja yang ingin mengetahui.
Layaknya karapan sapi di Madura.
Namun, 2002 menjadi pagelaran terakhir dari tradisi tersebut.
Menurunnya angka wisatawan berpengaruh terhadap pendanaan.
Ini menjadi faktor penyebab hilangnya tradisi karapan kerbau rawa.

keterunan kami mulai awal itu satu satunya itu beternak lawan perikanan
Membuka lahan perkebunan sawit. Ini bisa berimbas kepada hilangnya habitat kerbau dan juga ekosistem rawa lainnya. Pada 2013, pemerintah Kabupaten Hulu Sungai Utara mengeluarkan izin prinsip untuk dua perusahaan perkebunan sawit agar bisa membuka industri perkebunan. Masing-masing.
seandainya di belakang sini apa anak cucu kami ke depan
semaka ini apa lagi tidak ada lain lagi
Serta penambak ikan pada Oktober 2016. Pemerintah berdalih adanya industri sawit yang masuk ke wilayah rawa akan bisa meningkatkan tingkat.
Mengeluarkan izin dan mengeluarkan badan, yaitu BRG misalnya kan.
Jadi ini penting bahwa penyelamatan gambut atau ekosistem rawa gambut juga manusianya juga gitu kan, ini penting.
Jadi saya tidak sepakat kalau memang langsung untuk tanaman yang model baru atau perkebunan.
Jadi menurut saya baik dimaksimalkan yang ada aja, yaitu kerbau rawa dimaksimalkan.
Peternakan ikan dimaksimalkan, kemudian fasilitas dan teknologi di kapasitas masyarakat itu yang di upgrade lagi.
Nah, itu yang menurut saya itu yang penting gitu loh.
Kalau memang tujuannya untuk ke sana, insya Allah maka masyarakat dan di sini dan sekitarnya akan kena dampak. Gua ambil juga dari bawah dah.
Masyarakat, khususnya peternak kerbau rawa.
Di tujuh desa.
Di Kecamatan Paminggir berharap pemerintah bisa mencabut izin prinsip terkait pembukaan lahan sawit di habitat asli kerbau rawa.
Dari hasil sensus di akhir 2006.
Dinas Pertanian dan Peternakan Kabupaten Hulu Sungai Utara mencatat.
Ada 10.342 ekor kerbau rawa di seluruh wilayah Paminggir yang diternakan.
Menurun bila dibandingkan dengan hasil sensus sebelumnya.
Namun, masyarakat percaya kerbau rawa bukanlah sembarang hewan yang hidup begitu saja di rawa.
Mereka yakin ada tujuan dari para leluhur dan Tuhan mereka.
Kerbau rawa adalah warisan leluhur, penanda agar keberlangsungannya harus terus dijaga.